Rancangan Undang-Undang Penghapusan Kekerasan Seksual atau RUU PKS.
Yang saat ini masih menjadi produk setengah matang di DPR.
Menjadi sorotan beberapa kalangan masyarakat.
RUU yang dibuat untuk melindungi hak-hak korban dan mencegah kekerasan seksual ini.
Sempat dianggap berpihak pada legalitas perzinahan dan LGBT.
Jaringan Kerja Prolegnas Pro Perempuan atau JKP3.
Mengecam penyebaran informasi bohong yang berkaitan dengan RUU PKS.
Di kalangan masyarakat beberapa waktu lalu.
Sejumlah petisi penolakan pun muncul dengan anggapan RUU.
Yang dibuat seakan melegalkan zina dan LGBT.
Hal tersebut menurut sejumlah aktivis telah mencederai.
Perjuangan korban kekerasan seksual.
Undang-undang ini urgent dan perlu sekali untuk segera disahkan gitu.
Sudah banyak, terlalu banyak korbannya gitu.
Yang pasti gini, yang pasti apa yang ditakutkan.
Oleh orang-orang yang kemudian membawa narasi.
Bahwa oh ini adalah undang-undang pro zina, pro LGBT.
Apa segala macam itu tidak benar.
Bahwa itu hanya miskonsepsi.
Dan bahkan saya melihat ada beberapa berita.
Yang bahkan kemudian mengada-ada itu hoax gitu.
Kemudian mereka membuat pernyataan-pernyataan.
Membuat pasal-pasal yang sebenarnya nggak ada.
Menanggapi adanya petisi terkait RUU PKS.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menjamin bahwa RUU tersebut
Sehingga tidak mungkin isi dari RUU PKS itu bertentangan.
Dengan ajaran agama, termasuk dengan adanya.
Dugaan mendukung perzinahan.
Kami terbuka, kita lihat menolaknya alasannya apa.
Kemudian yang satu lagi mendorongnya alasannya apa.
Yang pasti apa pun yang sedang berproses ini adalah.
Kita mengakomodir semua usulan-usulan daripada masyarakat.
Kan ada pasal-pasal yang memang menjadi krusial.
Bahwa dianggap pasal-pasal ini adalah membiarkan.
Sementara itu, Komisi 8 DPR RI masih terus membahas.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual ini.
Komisi 8 belum sepakat soal pengertian.
Definisi kekerasan seksual.
Definisi yang sekarang ini beredar di mana-mana.
Bahwa kekerasan seksual itu terjadi karena misalnya.
Hubungan antara laki-laki dan perempuan yang didasarkan.
Lalu kemudian orang menafsirkannya kalau tidak dipaksa.
Nah, kami katakan penafsiran itu tidak boleh ada.
Di dalam undang-undang tersebut.
RUU penghapusan kekerasan seksual masuk dalam program.
Legislasi Nasional DPR tahun 2017 dan 2018.
RUU PKS mulai dibahas kembali di tahap rapat dengar pendapat.
Sejak akhir tahun 2018 dan ditargetkan akan rampung.
pada september dua ribu sembilan belas
Tim Liputan CNN Indonesia. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik.